Kita sekarang lagi menunggu MK. Jadi kita semua fokusnya di situ, tuntaskan proses ini sampai akhir.
DKI itu seperti apa itu Pak Anies komunikasinya Sekarang lagi
Kita sekarang lagi menunggu MK. Jadi kita semua fokusnya di situ, tuntaskan proses ini sampai.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.